Kenaikan tarif sebesar Rp1.000 tersebut merupakan dampak dari kenaikan harga bahan bakar minyak yang terjadi beberapa waktu lalu.
Kepala Dinas Perhubungan DKI Jakarta, Syafrin Liputo, saat ditemui di kawasan Silang Monas, Jakarta Pusat, Senin pagi menyatakan
Kenaikan tarif sebesar Rp1.000 dari Rp5.000 ke Rp6.000 tersebut ditetapkan oleh Asosiasi Pengusaha tanpa harus menunggu regulasi yang diterbitkan oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Tarif baru tersebut juga sesuai dengan usulan dari Dewan Transportasi Kota Jakarta.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta memastikan tidak ada kenaikan tarif untuk angkutan umum yang masuk program Jaklingko.
Seperti layanan mikrotrans yang tarifnya tetap Rp0.
Dan Transjakarta sebesar Rp3.500.
Kenaikan tarif semula 5.000 menjadi 6.000 atau ada kenaikan sekitar 20%, ini sudah disetujui. Untuk tarif angkutan yang masuk dalam program Jaklingko yang dalam hal ini terintegrasi dengan layanan Transjakarta, secara keseluruhan tidak ada kenaikan. Artinya untuk mikrotrans yang saat ini non rupiah tetap seperti itu tarifnya. Demikian pula halnya dengan Transjakarta 3.500.
Artinya tidak ada kenaikan tarif untuk layanan yang telah terintegrasi dengan Transjakarta.